Satu persatu barang bukti diperlihatkan penyidik dari Direktorat Reskrim Umum Polda Gorontalo.
Atas kasus kematian Bribtu RF, staf pribadi pimpinan Polda Gorontalo,
Yang diduga bunuh diri dengan senjata api miliknya.
Beberapa di antaranya adalah baju yang dipakai korban, sejumlah amunisi,
Senjata jenis Glock, serta sebutir peluru dan selongsong yang diduga dipakai menghabisi nyawanya.
Direktur Reskrimum Polda Gorontalo Kombes Pol Nur Santiko menyatakan
Berdasarkan penyelidikan di lokasi kejadian, didapati mobil yang digunakan terduga pelaku.
Adalah mobil operasional Polda Gorontalo.
Pada saat peristiwa terjadi, mobil dinas tersebut dalam keadaan mesin hidup.
Polisi sudah memeriksa 10 saksi mulai dari warga yang pertama berada di lokasi.
Hingga rekan kerja korban di Polda Gorontalo.
Polisi menduga motif kematian Bribtu RF salah satunya terkait asmara.
Hal itu terlihat dari pesan korban yang ada di ponsel miliknya.
Ada hal-hal perasaan cinta yang terpendam dan kekecewaan sebagainya. Gitu ya. Termasuk Untuk saat ini kami malah bertanya, pacar korban itu ada di mana? Memang korban ini menjalin hubungan, namun.
Sementara itu, tim dokter yang memeriksa jenazah korban di Rumah Sakit Bhayangkara.
Polda Gorontalo Minggu siang menyebut korban terkena tembak tepat di jantung. Sehingga kami
Sementara itu, keluarga korban menolak otopsi jenazah Bribtu RF.
Keluarga mengatakan akan membawa korban ke kampung halamannya.
Di Kelurahan Ngadirgo, Mijen, Kota Semarang, Jawa Tengah.